Berkat kemajuan teknologi, mencari informasi lowongan kerja kini menjadi lebih mudah.
Di iOS ataupun Android, kita bisa menemukan aplikasi pencari kerja.
Di antara beberapa aplikasi tersebut, ada satu aplikasi yang hanya fokus pada sektor pekerjaan yang non formal.
Seperti apa? Berikut liputannya untuk Anda.
Mencari pekerjaan tidaklah mudah, begitu pula dengan mencari karyawan.
Hal ini dirasakan betul oleh Valerie Algifari, seorang asisten manajer personalia pada sebuah perusahaan swasta di Jakarta.
Namun kini dengan bantuan teknologi, pekerjaannya menjadi sedikit lebih mudah.
Untuk ya di apa namanya, di waiter sama di kitchen staff itu agak in general lebih tinggi sih, lumayan tinggi daripada yang full time.
Makanya kita selalu.
Cari-cari terus ini pekerjaannya.
Sesudah kita pakai Helpstar, terbantunya di recruitment process.
Berbeda dari kebanyakan aplikasi pencari kerja yang lain, aplikasi Helpster fokus menggarap sektor pekerja informal.
Melalui aplikasi ini, para pelamar bisa memilih berbagai pekerjaan seperti membawa barang di gudang,
Mencuci piring di restoran, hingga membantu sebuah event organizer.
Dari sisi teknologi, aplikasi Helpster menyediakan fitur spesifikasi.
Yang memungkinkan bagi para pengguna untuk memilih target pekerja atau perusahaan yang sesuai dengan kriteria yang diinginkan. Iya.
Baru satu tahun berjalan, Helpster mengklaim telah memiliki 400 klien perusahaan aktif dan 50.000 pelamar kerja.
Kita bisa lihat di daily casual ini yang merah karena dia urgent.
Tapi juga ada banyak macam-macam, ada full time.
Ada contoh-contoh beberapa klien kita yang pakai restoran kebanyakan seperti kelihatan waiter.
Misalnya saya sebagai waiter, saya tertarik yang ini.
Bisa tap untuk lihat informasinya persisnya sampai gajinya.
Tanggal mulai pekerjaannya kapan, lokasi, detail job description.
Dan kalau tertarik tinggal tap apply.
Namun bukan berarti tidak ada masalah.
Demografi pelamar yang masih berusia muda dinilai berpengaruh terhadap masalah komitmen pekerja.
Kalau karakter masih muda gini.
Biasanya agak sulit nih untuk buat mereka lebih serius ya saat mau ambil kerjaan pertama.
Karena mungkin satu, mereka belum terlalu percaya dengan brand kita karena masih baru ya.
Jadi gimana caranya pas kita lagi training, kita bantu mereka untuk oke.
Kalau kalian udah mau masuk lewat Helpster,
Apa kalian sudah bersedia untuk commit gitu?
Biasanya mereka bisa kita undang ke interview, terus mereka nggak datang.
Jadi biasanya kita harus benar-benar make sure pas lagi interview.
Mereka bisa komitmen ke depannya.
Badan Pusat Statistik mencatat jumlah pengangguran di Indonesia pada bulan Februari 2017.
Berjumlah 5,3 juta orang.
Dengan bantuan teknologi, angka tersebut diharapkan bisa berkurang.
Danang Wisanggeni, Jakarta.